Jaminan buat aku. Mita lagi ngapain ya sekarang?
Minta bilnya ya, Mbak. Berapa? Sini aku aja yang bayar. Enggak, biar aku aja udah. Ya aku aja.
Jadi dari tadi makan.
Eh, lu udah gak sayang lagi sama Uwa sama bibi lu?
Bukan gitu, Dik. Tadi tuh Vino lagi rewel.
Banyak alasan tau lo.
Lu tuh lagi beruntung.
Farah, gue lagi banyak urusan.
Pokoknya ntar lu gue telepon lagi.
Dan lo harus standby 24 jam.
Ingat lo ya.
Sampai kapan aku diteror terus kayak gini?
Ada.
Vino.
Kan udah tidur di kamar aku.
Aku rencananya pengen ngajak kamu makan di luar.
Aku tahu kamu masih gak enak badan.
Tapi kan nggak ada salahnya dicoba.
Siapa tahu dengan makan di luar.
Kamu bisa lebih baik kan dan stres kamu hilang semua.
Gimana.
Stres kalau ditaruh diikat terus.

Kan hitung-hitung sebagai rasa terima kasih aku.
Kamu udah balikin uang ke Pak Ferry.
Dan kontrak kerja jadi batal.
Vino kan ada Mbak Sri.
Udah deh, kamu gak usah mikirin dia.
Kamu bisa tenang.
Pasti Mbak Sri jagain Vino kok ya.
Kalau enggak aku terus merasa bersalah.
Dan ya rasa bersalah aku kan belum ditebus.
Ya.
Kamu tunggu sini bentar ya. Ya.
Tempatnya benar-benar bagus ya.
Aku tuh suka banget deh di sini.
Makanannya kan jauh lebih enak daripada restoran-restoran lain.
Kamu cobain kan tadi?
Gimana menurut kamu? Oke kan?
Wisnu pasti kagum banget sama selera aku.
Kamu emang cerdas, di.
Dan terlalu dominan buat aku.
Mita lagi ngapain ya sekarang?
Minta bilnya ya, Mbak.
Sini aku aja yang bayar.
Enggak, biar aku aja udah.
Ya aku aja yang bayarkan, aku yang ngajakin kamu.
Mita, udah deh biar aku aja ya.
Jadi dari tadi makan sama aku,
Pikiran Wisnu itu cuma ke Mita.
Kamu pasti masih mikirin Vino ya?
Kamu itu emang ibu yang hebat ya.

gak bisa jauh jauh dari anaknya

Dan aku juga mikir kalau Kak Arvino itu beruntung punya istri seperti kamu.
Karena kamu menjaga dan merawat anaknya dengan baik.
Dan aku juga percaya kalau setiap orang yang baik pasti akan dapat jodoh yang baik juga.
Mil, Mil, udah, Mil, udah, Mil, udah, Mil. Woi, lu bisa nyetir atau enggak? Hei.
Lu mau ngapain lu? Lu bisa nggak?
Yang bisa.
Mobil atau enggak? Hati-hati tuh mobil gua sampai kena.
Udah ngambil jalur kanan, lelet lagi.
Emangnya ini jalanan milik bapak moyang lu?
Udah bang, hajar aja bang.
Orang songong kayak gini. Jangan!
Jangan berani-berani lu sentuh dia ya.
Untung ada cewek lo.
Kalau kagak, udah habisin lu.
Bi, pada ke mana kok sepi banget ya?
Nggak ada, Mbak.
Ibu sama bapak udah tidur.
Mbak Diandra belum pulang.
Tapi kalau Mas Milo tadi pergi sama Mbak Mita, Mbak.
Milo pergi sama Mita.
Aduh, saya nggak tahu tuh, Mbak.
Jadi gitu kalau main di belakang aku.
Lu bener-bener gak tahu diri ya.
Urusan gue udah kelar.
Jadi sekarang gua tunggu lo.
Atau lu bakal nyesel seumur hidup.
Udah punya handphone nih.
SMS dari siapa tuh?
Ada masalah apa, Mit?
Kok si Mita mukanya berubah gitu ya?
Dapat SMS dari siapa sih dia?
Andika sama aja aku mau bunuh diri.
Aku gak mau.
Udah sampai mana?
Apa perlu dijemput di depan?
Gue gak bisa datang.
Maksud lo nggak bisa datang ke sini?
Alasan lo ya.
Lu kira gue gak hafal trik lu?
Pokoknya gue gak mau tahu.
Sekarang lu datang ke tempat gue.
Gue malah nggak bisa ketemu lo selamanya.
Jadi sekarang lo udah berani ngancem gue.
Apa lo masih berani?
Kalau orang tua lo yang gue habisin.
Tapi itu ntar.
Setelah gue puas meres lo.
Mendingan lu sekarang ke sini.
Atau gue mintain duit lagi?
Gue udah gak mungkin dapet duit lagi.
Mertua lu kan tajir.
Masa cuma buat uang 50 juta ya susah?
Apa pengen gue bongkar?